Pipa kecil di bawah tungku pembakaran dapur rumah Suyadi di Desa Nguken,
Kecamatan Padangan, Kabupaten Bojonegoro terus menyembulkan api.
Pria 59 tahun ini menggunakannya untuk kebutuhan memasak serta merebus air sehari-hari.
Namun, kita tidak akan menemukan satupun tabung gas LPG di dalam rumah Suyadi.
Pipa kecil yang menjadi sumber air terhubung langsung dengan sumber gas alam yang berada di dalam perut bumi.
Warga biasa menyebutnya sebagai gas rawa.
Suyadi memanfaatkan gas rawa untuk memasak ini sejak tahun 19.
Keberadaan gas rawa membuat keluarga Suyadi tidak membutuhkan tabung gas LPG.
Sehingga rencana pencabutan subsidi LPG 3 kg tidak berdampak apa-apa bagi mereka.
Takut aku. Masalahnya ini sudah cukup kok untuk aktivitas saya.
Disedot menggunakan kompresor, lalu ditampung dalam tabung khusus.
Selanjutnya, gas dialirkan ke rumah-rumah warga melalui pipa kecil.
Terdapat sebanyak 40 rumah yang mendapat aliran gas rawa.
Selama masa percobaan ini, gas disalurkan secara gratis sehingga warga merasa sangat terbantu.
Akibatnya, banyak warga mulai meninggalkan tabung gas LPG.
Pakai gas rawa.
Itu didapat dari mana itu?
Dari alam disalurkan ke rumah-rumah warga sini.
Itu yang ngelola siapa?
Gas rawa adalah gas yang berada di sumber dangkal.
Awalnya gas hanya dimanfaatkan beberapa warga.
Namun, berkat kerjasama pemerintah desa dan provinsi, gas alam ini dapat dimanfaatkan lebih banyak warga.
Pengelolaan sumber gas rawa ini akan terus dikembangkan agar dapat dimanfaatkan lebih banyak warga, minimal satu desa.
Kita melihat bahwa gas dangkal ini semakin dimanfaatkan juga semakin akan bagus.
Dia akan keluar terus-menerus gitu.
Ya pasti akan puluhan tahun.
Bahkan di Bojonegoro maupun Tuban ini kan banyak sumur-sumur tua peninggalan Belanda zaman dulu ya, tahun 55 sampai sekarang ini tidak dimanfaatkan.
Itu ternyata juga banyak mengeluarkan gas.
Dan kalau itu boleh dimanfaatkan karena yang menguasai itu adalah Pertamina.
Dan tentu Pertamina adalah perusahaan negara, saya yakin akan mengizinkan kita.
nanti pengelolaannya kita akan lihat

Pengelolaannya kita serahkan kepada BUMDes.
Selain gas rawa, di Desa Nguken terdapat sebuah sumber gas alam yang kapasitasnya lebih besar.
Pemerintah desa berharap sumber gas tersebut dapat dikelola untuk peningkatan hajat hidup masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.